Massa mendatangi gedung Holywings Palembang yang baru satu bulan beroperasi pada Rabu pukul 3 sore.
Terkait kasus promosi minuman keras yang diduga masuk ranah penistaan agama.
Massa menggelar orasi secara bergantian mengecam perbuatan yang dilakukan manajemen Holywings.
Meski bentuk promosi yang melukai hati umat Islam tidak dilakukan oleh Holywings Palembang,
Massa mengharapkan pemerintah daerah tidak mendukung berdirinya tempat-tempat hiburan yang dekat dengan maksiat.
Perbuatan penistaan terhadap agama dan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini sudah terjadi.
Dilakukan oleh satu tempat yang memang juga tempat itu pada hakikatnya memang tempat dilakukan perbuatan-perbuatan.
Yang juga bertentangan dengan aturan dan syariat Nabi.
Maka momentum hari ini kami datang untuk juga sebagai jalan untuk menyadarkan semua pejabat.
Jangan terus-menerus membiarkan perilaku-perilaku maksiat bertebaran di negara ini.
Bersamaan dengan aksi massa, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Palembang juga mendatangi gedung Holywings.
Petugas Satpol PP hendak memasang pemberitahuan mengenai penutupan Holywings Palembang untuk sementara.
Perizinannya tidak bermasalah, Pak. Perizinannya ada, tapi ada yang belum terverifikasi.
Apa, Bu, yang belum diverifikasi itu?
Izin barnya. Izin barnya ada, tapi belum terverifikasi di provinsi.
Berarti nanti kalau udah dapet bakal buka lagi, Bu, ya? Buka lagi.
Kalau sudah diverifikasi bakal buka lagi nggak?
Kalau semua sudah izin, izin-izin sudah lengkap, yang bisa menahannya, nah kita tanya Pak, izin sudah lengkap, ya sesuai hukum, gitu kan, ya bisa ada kemungkinan buka lagi, bisa beroperasi kembali.
Sementara itu, perwakilan manajemen Holywings.
Palembang membacakan pernyataan permohonan maaf dari manajemen Holywings terkait tindakan manajemen yang melakukan promosi minuman keras dengan mengaitkan nama Muhammad.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.